KPK kembali memanggil Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah DKI Jakarta, Tuti Kusumawati.
Tuti diperiksa sebagai saksi dalam kasus suap pembahasan rancangan peraturan daerah Raperda.
Reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Tuti menjadi saksi bagi kasus suap reklamasi yang melibatkan.
Bos Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya, dan anggota DPRD DKI Jakarta M. Sanusi.
Ini adalah kali ketiga Tuti Kusumawati diperiksa sebagai saksi.
Sebelumnya, pada 12 Maret Tuti diperiksa terkait poin-poin pembahasan Raperda.
Antara DPRD DKI dengan Pemprov DKI Jakarta.